Kalau tante masih tetap ganggu mama saya.
Saya nggak bisa jamin tante masih bisa hidup enak.
Kurang ajar kamu, Nathan.
Aku gak takut ancaman kamu.
Pak, jangan kedong-dong ya.
Kamu teh kenapa?
Kamu sakit lagi ya?
Enggak kok.
Salma tuh lupa.
Sebenarnya Salma tuh.
Tadi udah janji sama teman Salma mau ketemuan.
Salma boleh pergi sebentar nggak, Ma?
Ya udah gak apa-apa.
Tapi janji ya, kamu harus pulang sebelum papa pulang.
sama pergi dulu ya

Kau menarik Gue kira lo.
Jangan sakiti aku.
Maafin gue, Nat.
Emangnya ada apa?
Nanti gue jelasin. Ikut gue ya. Rob, lu ngerjain PR lama banget sih.
Bentar, dikit lagi nih tinggal nyalin.
Makanya banyak-banyak minum minyak ikan, Rob.
Gua mau udah gak makan minyak ikan lagi.
Tuh, biru.
Sananya begini nih.
Ngerjain PR mereka?
Gak tau malu lo jadi orang.
Eh, mendingan kita daripada lo.
Bisanya membalikan fakta doang lo.
Udah tau lo yang salah.
Eh, lo sengaja kan?
Bikin nama Nathan jelek di depan bokapnya Salma.
Supaya lo bisa deketin Salma.
Eh, udah dong, udah dong.
Lu pada nggak usah nyari ribut di sini.
Makanya, jadi orang jangan sok iye banget lo.
Ibu langsung histeris waktu lihat paket boneka aneh itu, Pak.
Sardi udah pulang.
Kita pergi yuk.
Bukannya Mas Ardi lagi banyak kerjaan.
Aku pengen istirahat dari semua kesibukan kantor.
Aku pengen ngabisin waktu.
Lebih banyak sama kamu.
Nih, buat lo.
Lo lagi ada masalah ya?
Nathan, lo tuh gak usah bohong sama gue.
Gak apa-apa kok kalau misalkan lo emang gak mau ceritain masalah lo ke gue.
Lo jangan pendam perasaan lo sendirian.
Lo ceritain aja apa yang lagi lo rasain ke orang yang lo percaya.
Misalnya Kak Budi atau Kak Adit.
Gue takut kalau dia makin sakit.
Gue gak mau terjadi apa-apa sama dia, Sal.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama dia.
Dia.
aku tak mau
Gak bakal bisa maafin diri gue sendiri, Sal.
Sekarang pasti gue kelihatan kayak cowok cengeng di mata lo kan?
Gak sama sekali kok.
Menurut gue gak ada yang salah sama cowok nangis.
Cowok kan juga manusia, Nat.